Setelah menjalani pemeriksaan selama 4 jam di Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya,
Rocky Gerung keluar dari ruang penyidik.
Dalam keterangannya, dirinya diberikan 22 pertanyaan.
Rocky Gerung selesai diperiksa oleh penyidik Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Yang berlangsung selama 4 jam sejak Jumat sore.
Sebanyak 22 pertanyaan diberikan kepada Rocky Gerung terkait pernyataannya tentang kitab suci fiksi.
Dalam keterangannya, Rocky menjelaskan bahwa dirinya adalah peneliti dan pengajar kitab suci fiksi.
Di mana seharusnya laporan yang ditujukan kepada dirinya dibahas di ruang sidang atau seminar.
Ia menduga ada manipulasi dalam kasus yang menimpanya saat ini.
Meski begitu, ia menyerahkan kepada masyarakat untuk menilai apakah kasusnya terdapat unsur politik atau tidak.
Ini udah tadi udah diperiksa dan intinya adalah mencari klarifikasi tentang istilah fiksi.
Tuh.
Berulang kali saya terangkan karena berulang kali juga ditanyakan apa makna fiksi.
Rupanya si pelapor itu ya gagal paham beda antara fiksi dan fiktif.
Padahal fiksi udah berkali-kali saya terangkan, bahkan secara sangat jelas di situ.
Bahwa fiksi itu adalah energi untuk mengaktifkan imajinasi.
Dan itu penting dan baik.
Beda dengan fiktif yang cenderung mengada-ada.
Pengacara Rocky mengatakan tidak akan melaporkan balik pelapor.
Karena menurutnya pelapor bukan orang yang benar.
Pertama sebenarnya kita jadi bertanya-tanya yang dilaporkan ke polisi itu yang mana.
Karena yang dilaporkan itu hanya kumpulan kata-kata yang kehilangan makna besar.
Karena itu diucapkan dalam satu rangkaian panjang dalam perdebatan yang juga berjam-jam.
Nah, yang kedua yang juga menarik, ternyata ini laporannya, pelapornya itu berbasis pada YouTube.
Usai diperiksa penyidik, Rocky Gerung keluar dengan berjoging di halaman Mapolda Metro Jaya.
Badru Zamal, Jakarta.